Kalau ketemu ngobrolinnya gara-gara banjir. Iya, gara-gara banjir terus ya. Tapi kita lihatlah begini, kurang dari 2 bulan, dua musibah besar di awal tahun, kemudian sekarang kan. Tapi mungkin sekarang, koreksi saya kalau saya salah Kang Yayat, sekarang perbedaannya artinya yang lebih dominan adalah karena memang faktor cuaca, intensitas curah hujan yang tinggi dibandingkan yang awal tahun kemarin. Artinya begini, apakah memang sistem kita sudah siap dalam menangani intensitas hujan yang tiba-tiba tinggi? Karena ini berbicara ujung-ujungnya soal drainase juga. Iya.
Sebenarnya drainasenya yang milenial, tapi sebenarnya sistem kita masih drainase yang kolonial kan? Iya. Begini, saya bisa jelaskan.
Yang pertama satu, kita tidak tahu berapa sebetulnya kapasitas key.
Itu artinya dalam konteks puncak terjadinya banjir atau puncak curah hujan untuk skala penanganan banjir perkotaannya.
Artinya begini, setiap kota itu bisa merencanakan berapa key puncaknya.
Pada saat puncak puncaknya curah hujan tertinggi.
Apakah untuk 5 tahun, 10 tahun, 25 tahun, atau mungkin 100 tahun.
Pada tanggal 1 Januari kemarin kita kena 377 paling tinggi.
Itu 1000 tahun.
Artinya memang kapasitas drainase kita tidak mampu mengatasi itu.
Nah, sekarang dengan 260 artinya Jakarta ini dengan cuaca ekstrim.
Di beberapa tempat dengan curah hujan.
Dengan kondisi sangat lebat.
Dengan durasi lebih dari 3 jam.
Itu sudah terkena genangan.
Artinya kondisi drainase kita dalam kondisi yang sangat buruk.
Dan yang kedua, sebagian besar Jakarta ini sudah menjadi kawasan terbangun.
Jadi otomatis air itu sama sekali tidak bisa tertampung lagi.
Karena begitu besarnya curah hujan, kemudian sistemnya pun sudah tidak mampu menampung.
Jadi otomatis pilihannya itu tadi.
Terimalah ini sebagai sebuah persoalan besar.
Dan yang kedua catatan kita adalah sejauh mana sebetulnya ada keterbukaan dari Pemprov DKI terkait dengan sistem drainase kita.
Berapa besar sebetulnya kemampuan kita untuk menahan air lagi gitu.
Kalau pemerintahnya mau terbuka, ya nggak ada masalah sebetulnya gitu.
Oke, kalau opsi terimalah sih kayaknya nggak ada yang mau terima.
Apalagi saya pernah jadi korban banjir, saya sih nggak terima.
Nggak terima rumahnya kebanjiran.
Tapi artinya gini, ya kita kan nggak boleh pasrah.
Kemarin-kemarin kan rame rame tuh pas awal tahun ada ngomongin soal naturalisasi lah, normalisasi lah gitu.
Terus apa solusi yang paling bisa kita ambil, yang paling masuk akal itu sekarang tuh yang mana?
Sebetulnya master plan kita sudah ada.
Itu sebagian besar 1973 warisan dari pemerintah Belanda.
Itu 2017 ada master plan yang menjadi skenario untuk.
Key existingnya ditambah key design-nya.
Artinya ada peningkatan upaya upaya kemampuan drainase bisa menampung dan menahan airnya.
Pertanyaannya, apakah master plan tersebut dieksekusi atau tidak?
Itu pertanyaan mendasar loh.
Selama ini kan perdebatan kita adalah tidak dilanjutkan normalisasi katanya dengan naturalisasi.
Nah, apakah naturalisasi itu bagian dari master plan itu atau tidak?
Kenapa kita mengerjakan sesuatu di luar kerangka master plan tersebut?
Dan yang kedua ini kan persoalan lagu lama.
Seakan-akan ini tanggung jawab pusat, ini tanggung jawab daerah.
Pertanyaannya sekarang, kita banjir sekarang ini bukan persoalan sungai lagi.
Ini persoalan kita hujan lokal dan drainase.
Artinya memang ada kerusakan drainase kita.
Itu fakta yang kita tidak bisa tutupi.
Dengan perkerasan hampir di seluruh ruang terbangun yang terjadi.
Drainasenya buruk, run off airnya tinggi.
Kita bisa bayangkan mau ke mana larinya air itu.
2 bulan ini sebenarnya tuh grafisnya kalau mungkin bisa digambarkan.
Dari mulai banjir awal tahun, kemudian ada revitalisasi.
Terus ini mau Formula E juga, eh sekarang banjir lagi gitu.
Banyak kan semuanya nih kan Kang Yayat ya.
Terus gimana artinya gini.
Solusi yang paling ya balik lagi master plan itu.
Tapi artinya yang paling doable, yang paling applicable untuk kita.
Artinya ya nggak mungkin terjadi dalam waktu seminggu pasti. Artinya.
Tapi dalam waktu dekat ini gimana?
Yang pertama begini, dalam kondisi darurat, cara kita adalah evakuasi dulu lah.
Karena tidak mungkin dilakukan pekerjaan pekerjaan fisik dalam kondisi banjir.
Tapi sebetulnya di balik peristiwa banjir ini.
Kita harusnya bersama sama masyarakat datang, turun, lihat apa faktor penyebabnya.
Kasus yang di Ion Mall di Cakung itu menunjukkan.
Ada protes masyarakat yang mengatakan ada penyebabnya dari satu bangunan.
Oh, ternyata masyarakat bersama pengelola sama-sama turun dan menyelesaikan masalah.
Sekarang dari seluruh lokasi yang ada terkena banjir.
Apakah masyarakat dan pemerintah sama-sama turun tidak untuk melihat di mana faktor penyebabnya?
Kalau faktor penyebabnya terlihat,
Oh, ternyata penyebabnya adalah persoalan kelalaian masyarakat misalnya dalam membuang sampah.
Artinya itu adus pendekatan non struktur dilakukan.
Tapi kalau ada pekerjaan struktur misalnya karena penyempitan, karena pendangkalan,
Karena kapasitas drainase sudah maksimal, itu tanggung jawab pemerintah.
Seperti contoh kasus, kita melihat RSCM.
Penyebab RSCM itu sampai tergenang misalnya.
Karena ada tutup drainase yang tidak bisa dibuka.
Pompa-pompanya rusak.
Kemudian kita lihat Jalan Cikini Raya.
Apakah Cikini Raya itu yang tidak pernah tergenang tiba-tiba tergenang?
Itu ada pengaruhnya tidak dengan pekerjaan trotoar, misalnya dengan sistem tali air yang kecil.
Artinya mengakibatkan air itu ngantri terlalu lama.
Akibat ngantri terlalu lama dia masuk ke halaman orang.
Kalau kita tahu penyebabnya bahwa ada tidak kesinergian antara pekerjaan di Dinas Bina Marga dengan Dinas Sumber Daya Air.
Itu harusnya sama-sama kita perbaiki.
Selama ini mungkin penanganan trotoar itu urusan Bina Marga.
Apakah sumber daya air terkait dengan drenasenya dilibatkan?
Intinya sebenarnya gini.
Kita optimis untuk banjir ini kita bisa tanggulangi kerjasama pemerintah, masyarakat, semua stakeholder yang terlibat ya.
Intinya gitu, mudah-mudahan ini didengar nggak ada lagi gitu.
Kampus saya kebanjiran.
Mudah mudahan nanti kita akan bahas di waktu mungkin yang lebih panjang karena waktu kita sangat terbatas.
Kang Yayat, terima kasih sudah bergabung dengan CNN Indonesia Connected malam hari ini.